Anda kembali di Prime News. Anggota Komisi 3 DPR RI Habibur Rahman heran dengan putusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Yang menjatuhkan vonis bebas bagi dua terdakwa dari kepolisian dalam kasus Kanjuruhan.
Putusan itu dinilai tidak mencerminkan rasa empati terhadap ratusan orang yang menjadi korban, baik yang tewas maupun yang luka-luka.
Komisi 3 DPR akan bertanya ke Kejaksaan untuk mengevaluasi masalah ini.
Kita evaluasi lagi ya kinerja penyidik, penyelidik dan penuntut. Bagaimana bisa bebas ya.
Karena seharusnya logika hukumnya kejadiannya itu kan memakan korban sangat banyak.
Pastilah ada kesalahan, apakah itu dolus, kesengajaan, atau culpa, kelalaian.
Masa nggak ada gitu loh.
Logika hukum sederhananya ada yang bertanggung jawab.
Tiba-tiba kok ini bebas.
Kesalahannya gimana? Apakah dalam konstruksi penyusunan dakwaan dan tuntutan?
Ataukah sejak awalnya yang lebih awal lagi, sejak awal penyidikan penentuan pasalnya tidak pas.
Lalu penentuan para tersangkanya juga tidak pas.
Kalau kayak begini.
Kalau bebas berarti siapa yang bertanggung jawab?
Kalau tidak ada yang bertanggung jawab.
Tentu ini kita tidak menunjukkan empati kepada masyarakat.
Ya kalau evaluasinya kita karena mitra kita kan ada kejaksaan, ada ini.
Kita mau tanya masalahnya di mana.
Kok bisa seperti itu?
Walaupun ya, jaksa masih punya hak untuk banding ya.
Kita dorong untuk banding.